Diduga menjadi biang kerok gagal ginjal akut. Maka untuk meminimalkan potensi penambahan jumlah kasus, pemerintah melarang penjualan obat sirop termasuk paracetamol untuk sementara waktu.
Lantas bagaimana cara orang tua untuk menangani anak yang sakit seperti demam bila tanpa obat?
Saya sih biasanya lebih ke herbal ya, sama kompres aja sih palingan.
Terus juga pakaiin minyak kayu putih gitu.
Brambang diparut, kemudian dikasih minyak kelapa yang asli ya Mbak ya.
Terus sedikit aja, jangan banyak-banyak.
Guyurin ke itu.
Terus terutama ditaruh di ini, di bun-bun kalau saya, Mbak.
Melihat angka kasus yang terus meningkat, tak sedikit orang tua jadi khawatir.
Terutama ketika buah hatinya terkena penyakit yang ditandai dengan demam ini.
Cecilia Wiranti misalnya.
Bayinya yang berusia 11 bulan belum lama ini mengalami pilek dan demam.
Kemarin tuh sebenarnya akhirnya ke dokter karena emang tuh kondisinya suhunya nggak turun-turun gitu.
Biasanya kan kalau dikompres, dikasih tidur.
Sebentar, dikasih susu sebentar itu kan udah turun, udah membaik.
Nah, tapi kondisinya dia memang suhunya itu nggak turun.
Akhirnya diputuskan untuk ke dokter dan dokter menyarankan untuk diberikan paracetamol gitu.
Dokter spesialis anak menganjurkan agar para orang tua tidak panik.
Sebab tidak semua kandungan paracetamol berbahaya.
Obat dalam bentuk tablet, puyer, dan rektal bisa diberikan dan dikonsumsi dengan catatan sesuai resep dokter.
Yang sifatnya tradisional ya, seperti menggunakan bawang merah ataupun dilumuri dengan bahan-bahan yang lain, itu belum terbukti secara medis.
Jadi kita tidak sarankan.
Justru itu bisa beresiko yang pertama mengiritasi kulit si kecil.
Kemudian yang kedua juga bisa jadi menimbulkan jalan masuk bagi terjadinya infeksi.
Kalau misalnya kita melukai kulit si kecil.
Paracetamol sirop kerap menjadi pilihan yang ampuh untuk menurunkan demam anak.
Tapi mengatasi sakit anak tidak melulu soal obat.
Ada langkah sederhana dan alami yang bisa dilakukan untuk memulihkan si kecil dari demam tinggi.
Pertama, gunakan pakaian yang tipis dan menyerap keringat.
Hal ini dapat membuat anak merasa lebih nyaman dan membantu menghilangkan panas tubuh.
Kedua, kompres area dahi maupun lipatan tubuh anak dengan air hangat.
Jika anak masih terasa tidak nyaman, dekaplah atau gunakan metode skin to skin.
Untuk menenangkan dan menstabilkan suhu tubuhnya.
Selanjutnya, tingkatkan asupan cairan.
ASI, air putih maupun makanan berkuah bisa menambah energi dan memperkuat imun tubuhnya.
Terakhir, pantau terus kondisi anak.
Segera konsultasikan pada dokter bila anak tak kunjung membaik.
Clarissa Aradia, Maria Oktober, Jakarta.